Mang Ojo mau ke mana? Kok buru-buru gitu?
Itu yang nabrak si Rawun teh sekarang orangnya sudah ketahuan.
Hmm, pasti bukan Om Haji Sulam pan?
Ya jelas bukan. Kalau Bang Haji Sulam teh korban fitnah.
Yang nabrak si Raun itu si Mali dan Tarmiji, sekongkolannya Haji Muhyiddin.
Bagus kalau gitu. Berarti gue punya alasan tuh.
Untuk melabrak balik bini-bininya si Kardus, noh.
Ya udah kalau begitu ya, mau aja permisi, mau buru-buru.
Iya, Mang, silakan, Mang.
Pegangin, pegangin dah, Os.
udah pada tau belum

kenali terserah enabling
itu di sini
belum pisang kita sudah mengangkat
Re, kamu udah masak?
Kali ini aku nggak boleh kecolongan lagi sama Ramadi.
Rum gak boleh ngasih harapan apa pun ke Bang Robi.
Rum bener-bener gak ingin nyakitin perasaan Mbak Rere.
Aku boleh bicara dengan Rumana?
Roomnya lagi nggak bisa diganggu tuh.
Maafin Rum, Bang.
Rum sebenarnya nggak tega untuk berbuat seperti ini sama abang.
Abang pasti kecewa.
Hati Rum juga sakit.
Telah menyakiti rasa kasih sayang abang selama ini.
Rum dilema, Bang.
Rum itu lagi gak mau diganggu sama siapa pun juga.
Termasuk sama lo, Rob.
Gue minta lo jangan telepon-telepon Rum dulu ya.
Salam sama Rumana ya.
Terima kasih, Ramadi.
terima kasih ramadi
terima kasih flint
Rob.
Tania.
terima kasih ramadi
Kamu, Rob. Tapi kalau kamu mau tahu, sebenarnya aku senang dan sangat bersyukur kalau kamu gak
Menjalin hubungan lagi sama Rumana. Semoga Rumana bisa bahagia dengan Rahmadi. Dan aku bahagia dengan kamu, Rob.
Mang Ojo, Mang Ojo, tunggu. Mang Ojo mau ke mana? Kok buru-buru gitu?
Mang Ojo teh mau ngasih kabar sama Pak Sultoni.
Itu yang nabrak si Rawun teh sekarang orangnya sudah ketahuan.
Pasti bukan Om Haji Sulam, Pak.
Jelas bukan. Kalau Bang Haji Sulam teh korban fitnah. Yang nabrak si Raun itu si Mali dan Tarmiji, sekongkolannya Haji Muhyiddin.
Bagus kalau gitu. Berarti gue punya alasan tuh untuk melabrak balik bini-bininya si Kardus noh, si Engkong Gembel.
Ya udah kalau begitu ya, mau aja permisi, mau buru-buru.
Pegangin, pegangin dah, Os. Buruan.
Udah pada tahu belum siapa sebenarnya yang nabrak si Raun anaknya Kong Kardus?
Ya tahulah, Haji Sulam kan?
Cuma haji suami aja yang kagak mau tanggung jawab. Lepas tangan gitu aja.
Ibu-ibu sudah bersalah and berdosa karena telah menuduh Om Haji Sulam.
Emang kenyataannya begitu kok, iya kan, Bu?
Kata siapa lo Atika? Jangan sok tau deh.
Ih, ibu-ibu tuh yang sok tahu.
Belum jelas duduk persoalannya, udah berkoar-koar nuduh Om Haji Sulam.
Oh, enak aja. Eh, denger ya.
Penabrak sebenarnya itu udah nemuin Om Haji Sulam and meminta maaf. Yang
Gue kasih tahu ya.
Entuh si Mali Entar Mizi. Antek-anteknya Haji Muhyiddin.
iya makanya sekarang ini
Ke masjid. Lagi mau ngadu ke Pak Sultoni.
Bagus tuh diaduin aja Bu Tika biar cepet-cepet.
Jadi kita tahu siapa yang bersalah ya. Ember.
Pak Sultan, ada berita penting, Pak Sultan.
Berita penting apaan, Mang Ojo?
Ternyata yang menabrak si Rawun itu bukannya Haji Sulam.
Tetapi Mali dan Tarmiji, Pak.
Ya, sejak awal saya sudah yakin kalau memang bukan.
Haji Sulam pelaku penabrakan itu.
Syukurlah kalau Mali dan Tarmiji sudah mengakui perbuatannya.
Pak Sultoni, saya teh datang kemari mau minta bantuan Bapak.
Bang Ojo, kalau saya

Pak Sultoni sebagai orang yang terhormat di kampung ini.
Saya mohon tindakan tegas dari Bapak.
Karena korban dan fitnahan itu bukan hanya Haji Sulam saja, Pak.
Ya, saya tahu Mang Ojo.
Seluruh keluarga Haji Sulam juga turut jadi korban fitnahan itu.
Bahkan niat baik Haji Sulam pun untuk mengadakan pesantren kilat.
Juga dihambat karena fitnahan itu.
Saya juga turut prihatin atas masalah itu.
Nah, Pak Sultoni, biar warga pada tahu.
Alangkah baiknya berita ini disiarkan melalui speaker.
Begini Bang Ojo.
Tidak bisa seperti itu.
Speaker masjid tidak bisa digunakan sembarangan.
Apalagi berkaitan dengan aib orang lain.
Kalau untuk siaran kematian dan ajakan kerja bakti.
Baru bisa dipakai, Mang Ojo.
Jadi tindakan Bapak selanjutnya itu apa?
Ya, saya akan cari cara bagaimana baiknya.
Insya Allah ada jalan yang terbaik.
Kalau begitu Pak Sultoni, saya permisi.
Waalaikumsalam, Mang Ojo.
Denger ya, tindakan ibu-ibu semua telah berdosa.
Karena ikut-ikutan memboikot keluarganya Om Haji Sulam.
Bener juga sih, kita salah.
Kita kan dari dulu udah tahu kalau keluarga Haji Sulam itu sudah terkenal kebaikannya, ibu-ibu.
Nah, entuh udah pada tahu.
Masih meragukan kebaikannya keluarga Om Haji Sulam? Hmm?
Itu gara-gara kita semua percaya pada gosipnya Hajah Maimunah.
Ya ampun, kalau begitu kita udah salah nuduh orang yang baik.
Gimana nih puasa kita kalau udah kayak gini, batal kali ya?
Nah, makanya ibu-ibu sekarang harus bertanggung jawab atas penderitaan yang dialami oleh keluarga Om Haji Sulam.
Terus gimana kita bertanggung jawabnya, Tik?
Ya kita labrak aja no bini-bininya si Engkong Kardun.
Kok ngelabrak istri-istrinya Kardun?
Mereka kan juga korban terabak lari, Tik.
Iya, Tik, seharusnya yang kita labrak itu Mali dan Tarmiji.
Nah, bener itu.
Ye, biarin aja. Kalau mereka itu urusannya bapak-bapak.
Kalau kita nih mendingan labrak aja no bini-bininya si Kardun.
Iya bener.
Karena ya, mereka itu sebenarnya udah tahu yang nabrak anak itu si Mali ame Tarmizi.
Cuma ya mereka pura-pura kagak tahu gitu.
Oh, biar semua jadi fitnah.
Ya kayaknya sih ada udang di balik bakwan gitu.
Eh, salah, di balik batu.
Ye, ada maksud tertentu lah di situ.
Yakin deh, kalau istri-istrinya si Kardun itu.
Salah satu otak fitnah dibalik semua ini.
Biar keluarganya Om Haji Sulam terfitnah gitu, tersakiti, terzolimi.
Jangan asal main labrak aja.
Ibu-ibu ketika.
Sebaiknya kita tanya dulu sama Pak Haji Sulam.
Karena bagaimanapun masalah ini berkaitan dengan beliau, ibu-ibu, Kak.
Ah, kelamaan lu.
Udah langsung aja kita labrak.
Ketika ibu-ibu tunggu.
Enggak.
pak haji suka kepuasa

Orang kan? Ih, apa?
panas sih rumah
Berisik banget sih lo.
Ngapain sih pada kemari rame?
Ngapain lu nyariin anak gue si Rawon?
Hei, anak gue tuh lagi di dalam.
Jangan bohong deh lo.
Apaan sih lo? Nah, tuh Firaun. Sakit apaan tuh? Sakit emang bener sakit ini.
Dasar lu berdua ya, bohong.
Lu punya otak dikit.
Masuk rumah orang kagak ada sopan santun, kagak salam-salam.
Udah.